Warga Desa Kaibahan, Kecamatan Kesesi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah mulai berdatangan di
Areal pemakaman keramat di Desa Kayubahan setempat pada Minggu pagi. Selain kaum pria,
Yang membawa perlengkapan bersih-bersih, para ibu-ibu juga membawa makanan yang dibungkus.
Dengan daun pisang. Sebelumnya ratusan nasi itu diarak keliling kampung dengan tujuan.
Sebagai tolak bala agar warga setempat dijauhkan dari segala bentuk musibah. Hal itu juga dilakukan.
Sebagai rasa syukur kepada Tuhan atas berkah yang diterima. Usai bersih-bersih dan berdoa.
Warga pun bisa menyantap nasi secara bersama-sama. Untuk mengenang sejarah, jadi anak cucu kita ya.
Biar melanjutkan mengikuti gitu bahwa budaya itu tidak harus dihilangkan, tapi.
Harus dilestarikan. Ratusan masyarakat di Desa Tempilang, Kabupaten Bangka
Barat pada Minggu siang juga menggelar pesta adat perang ketupat di kawasan Pantai Pesisir Kuning.
Bangka Belitung. Sertanya ada kubu laut dan ada kubu darat. Iya. Nah, itu ada dua kubu. Harapannya ke depan bahwa
Adat ini tetap dilestarikan. Perang ketupat merupakan tradisi yang digelar setiap menjelang bulan
Peserta perang ketupat yang sudah berlangsung ratusan tahun ini diikuti dari kalangan remaja, masyarakat umum.
Hingga pejabat pemerintah yang datang untuk meramaikannya. Usai saling lempar ketupat,
Para peserta dari kedua kubu lalu saling berdamai tanpa rasa dendam dan saling meminta maaf.
Pesta perang ketupat ditutup dengan melepas perahu yang berisi sesaji ke
Laut sebagai wujud syukur masyarakat, khususnya para nelayan atas hasil laut.
Tradisi lainnya yaitu pawai obor. Ribuan umat Islam di Kecamatan Lembang, Kabupaten
Bandung Barat pada Minggu malam berjalan kaki sambil membawa obor. Pawai obor tersebut diikuti
Oleh anak-anak hingga orang dewasa. Mereka berjalan kaki dengan berkeliling ke sejumlah ruas jalan.
Kegiatan dilepas dari alun-alun Lembang oleh Muspika Kecamatan Lembang. Selain untuk menyambut
Datangnya bulan Ramadan, kegiatan ini juga untuk mempererat tali silaturahmi antara
Warga Lembang. Tim Liputan CNN Indonesia. Warga berebut gunungan alpukat sebanyak 2,5 ton.
Dalam tradisi kenduren alpukat di Desa Sambirejo, Kecamatan Wonosalam, Jombang, Jawa Timur. Seorang
Warga bahkan jatuh pingsan akibat berdesakan saat mengikuti tradisi tahunan ini. Tradisi.
Kenduren alpukat digelar di lapangan Desa.
Sambirejo, Kecamatan Wonosalam, Jombang, Jawa Timur, Minggu siang. Sejumlah tumpeng hasil bumi lainnya
Berupa sayuran maupun buah-buahan juga diarak menuju lokasi. Warga yang memadati lapangan.
Kemudian langsung menyerbu. Sedangkan gunungan alpukat setinggi 10 meter ini dijaga petugas keamanan.
Dan alpukat dibagikan dengan dilempar ke arah kerumunan warga. Sebanyak 2,5 ton alpukat.
Disusun menjadi gunungan tumpeng. Alpukat ini merupakan hasil bumi masyarakat dengan berbagai
Jenis, mulai aligator hingga lokal. Pada hari ini berkisar antara 2,5 ton. Ini. Jadi 2 ton ini berasal dari beberapa alpukat, ada aligator, ada mentega, ada markus, juga ada alpukat lokal yang ada di wilayah.
Meski saling berdesakan, warga mengaku senang dan bangga.
Mengikuti acara ini. Bahkan saat berebut gunungan alpukat, seorang warga jatuh.
Pingsan sehingga harus dievakuasi. Gimana ya, saya bangga banget dari Wonosalam ada kenduren alpukat, kenduren durian gitu. Alpukatnya manis, enak, pulen rasanya. Kenduren alpukat di Wonosalam merupakan bentuk syukur akan hasil.
Panen yang melimpah. Selain tradisi kenduren alpukat, wilayah Wonosalam juga dikenal dengan
Tradisi kenduren durian.
Tim Liputan CNN Indonesia.